Di masa arus balik Lebaran, para pemudik diimbau untuk memastikan kecukupan saldo uang elektronik.
Agar tidak terjadi penumpukan transaksi di gardu tol.
PT Bank Rakyat Indonesia Persero Tbk atau BRI menawarkan kemudahan melalui penggunaan kartu uang elektronik Brizzi.
Dalam melayani transaksi pembayaran sehari-hari, salah satunya pembayaran tol.
Di masa mudik dan balik Lebaran tahun ini, PT Bank Rakyat Indonesia Persero Tbk atau BRI menawarkan kemudahan.
Bagi para pemudik melalui penggunaan kartu uang elektronik Brizi sebagai alat pembayaran untuk berbagai keperluan.
Utamanya untuk transaksi pembayaran tol.
Tidak hanya itu, kartu Brizi sebagai pengganti uang tunai mempunyai beragam keunggulan.
Di antaranya dapat digunakan untuk pembayaran tiket kapal feri, KRL,
MRT, LRT, parkir, hingga belanja.
Adapun channel top up dapat dilakukan melalui mobile banking BRImo, ATM BRI,
Edisi BRI atau agen BRI Link, serta gerai Indomaret ataupun Alfamart.
Yang menarik, BRI menyediakan sejumlah posko mudik yang bekerja sama dengan Pertamina.
Pertamina Patraniaga dan ASDP.
Di posko mudik ini pemudik bisa melakukan top up saldo Brizi, aktivasi Brimo, serta beragam layanan lain.
Top up saldo Brizi dapat dilakukan mulai dari Rp20.000 hingga maksimal Rp2 juta.
Sehingga pemudik tidak perlu khawatir akan kekurangan saldo.
Khusus posko mudik BRI yang bekerja sama dengan Pertamina Patraniaga.
Di dalam rumah Pertamina Siaga juga melayani tarik tunai dan tukar uang.
Periode poskomudik akan dilaksanakan selama arus mudik dan arus balik Lebaran.
pakai brizi praktis deh
Deh, nggak ribet. Semuanya jadi lebih cepat setelah pakai Brizzi.
Gak pakai antri kalau udah punya kartu Brizzi.
Jadi bisa menghemat waktu deh.